Akbar Darmansyah dan Arya Satwiko, pemuda berusia 27 tahun asal Kelurahan Mekarjaya, Depok, Jawa Barat.
Rela membagi kesibukannya sebagai karyawan swasta dan mahasiswa magister di salah satu universitas negeri di Indonesia.
Untuk menjadi petugas penyelenggara pemungutan suara dalam Pilkada Depok 2020 yang akan datang.
Akbar yang telah dua kali menjadi petugas PPS pada pemilu 2019 dan Pilkada 2015 yang lalu.
Menyebutkan bahwa pilkada di tengah pandemi COVID-19 ini berdampak kepada minimnya partisipasi warga yang ingin menjadi petugas PPS.
Dikarenakan sejumlah syarat yang ketat.
Syarat untuk menjadi petugas PPS di Komplek Gria Lembah Depok, Kelurahan Mekarjaya diutamakan anak muda.
Dengan usia di bawah 50 tahun, serta tak memiliki bayi atau balita yang tinggal bersama di rumahnya.
Itu sih, jadi lebih selektif untuk memilih.
Biasanya kan memang petugas-petugas seperti yang jadi petugas KPPS itu kan.
Orang yang menjabat sebagai ketua RW, ketua RT mungkin.
Kalau sekarang karena ada regulasi harus di bawah 50 tahun dan tidak memiliki balita ataupun bayi di rumah.
Jadi lebih selektif untuk memilih petugasnya.
Begitupun Arya Satwiko yang baru pertama kali menjadi petugas PPS pada gelaran Pilkada Depok.
Menyadari syarat yang meminimalisir partisipasi orang tua dalam pilkada esok.
Menjadi alasan tersendiri baginya.
Bahwa anak muda harus berpartisipasi aktif dalam gelaran demokrasi terbesar di daerahnya.
Meski upah yang didapatkan tak sebanding dengan rasa khawatir akan infeksi COVID-19.
Kalau misalkan ya alasan logisnya ya karena emang nggak ada orang tua yang mumpuni lagi.
Karena di sini kan kebanyakan orang tuanya juga udah di atas 50 tahun ya.
Mau nggak mau untuk anak-anak mudanya melakukan regenerasi menjadi panitia.
karena sebelum sebelumnya itu biasanya mereka yang megang
Kayak di pemilu presiden beberapa tahun.
Sebelumnya atau pemilu wali kota beberapa tahun sebelumnya juga.
Jadi ya mau nggak mau kami-kami ini yang masih muda ini untuk menjadi panitia pemilu yang saat ini berlangsung.
Ketua KPUD Depok Nana Sobarna mengakui bahwa pilkada kali ini menimbulkan sejumlah tantangan.
Dalam merekrut petugas PPS yang direncanakan berjumlah 36.135 orang untuk gelaran Pilkada Depok.
Nana Sobarna meyakinkan masyarakat sejumlah syarat yang ketat bagi rekrutmen petugas PPS.
Yakni usia maksimal 50 tahun dan minimal 20 tahun, tidak terafiliasi dengan partai mana pun.
Serta bersedia mengikuti rapid test hingga penggunaan APD pada hari pencoblosan.
Agar petugas PPS siap dan yakin untuk menjadi ujung tombak KPUD Depok pada hari H dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Sehingga pada saat itu kami melakukan rekrutmen pada saat batas waktu yang tidak ditentukan.
Kami belum memenuhi kuota.
Sehingga kami memperpanjang durasi waktu untuk rekrutmen.
Tapi kemudian setelah diperpanjang, alhamdulillah kami dapat memenuhi kuota ataupun jumlah yang memang kami butuhkan.
Selain harus dalam kondisi fisik yang sehat.
Petugas PPS tak hanya mengawal pemungutan suara dalam pelaksanaan Pilkada serentak 2029 Desember esok.
Namun juga harus piawai dalam menggunakan sistem rekapitulasi elektronik atau Sirekap yang
Sebagai informasi awal masyarakat.